Indonesia resmi memegang presidensi G20 sejak 1 Desember 2020.
Presiden Joko Widodo mengatakan kepercayaan itu merupakan kesempatan bagi Indonesia.
Untuk berkontribusi lebih besar bagi pemulihan ekonomi dunia.
Untuk membangun tata kelola dunia yang lebih sehat, lebih adil, dan berkelanjutan.
Berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Sejalan dengan hal tersebut, Presidensi G20 Indonesia mengusung tema
G20 adalah forum kerjasama internasional yang bersifat multilateral.
Melibatkan pemerintah dan bank sentral 20 negara dengan perekonomian terbesar dunia.
G20 berisikan 19 negara, termasuk Indonesia ditambah Uni Eropa.
Baru ada 5 negara anggota dari Asia yang menduduki presidensi G20.
Pada 2010, Korea Selatan mengusung tema Shared Growth Beyond Crisis.
Dalam presidensi G20.
Saat itu Republik Korea dipimpin oleh Presiden Lee Myung-bak.
Mengusung tema tersebut agar anggota G20 bahu-membahu.
Untuk pulih dari krisis ekonomi global pada 2008 lalu.
Beberapa inisiatif yang diusung Korea Selatan sebagai presidensi G20 pada 2019.
Antara lain, pengembangan jaring pengaman.
Finansial global dan mengamankan bantuan internasional.
Melalui aktivitas dengan negara-negara non G20 dan lembaga internasional.